Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Yang kami hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Penjabat Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Direktur Utama PT Nindya Karya.
Dan Direktur Utama PT Pembangunan Perumahan.
Serta para undangan lainnya.
Kami ucapkan selamat datang di acara.
Peresmian Bendungan Tiu Suntuk di Kabupaten Sumbawa Barat.
Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Bapak Ibu undangan yang kami hormati, selanjutnya.
Marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Dilanjutkan dengan pemutaran roda pintu air.
Serta penandatanganan prasasti.
Sebagai tanda peresmian Bendungan Tiu Suntuk.
Kabupaten Sumbawa Barat, Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Anak-anakku semua yang saya cintai.
Ke depan air menjadi kunci bagi kehidupan kita.
Air menjadi sangat penting bagi kehidupan kita.
Baik itu untuk pertanian.
Baik itu juga untuk air baku.
Pemerintah dalam 10 tahun ini.
Dan Bendungan Tiu Suntuk ini.
Menjadi salah satu bendungan besar.
Bendungan Tiu Suntuk yang berada di Kabupaten Sumbawa Barat.
terdapat beberapa bentungan yang berada di kabupaten sumbawa barat
Berarti 1.400 miliar rupiah.
Akan menampung air sebanyak itu.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya resmikan Bendungan Tiu Suntuk.
Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Untuk memutar roda pintu air.
Hormati dengan demikian Bendungan Tiu Suntuk.
Telah diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia.